Ibunya manusia biasa dan ayahnya seorang siluman serigala. Rengganis ingin membunuh jiwa manusia.
Dalam dirinya. Dia lebih memilih untuk menjadi siluman serigala seutuhnya. Setiap malam bulan.
Sabit, Rengganis akan berubah menjadi serigala yang haus akan darah. Semakin banyak dia membunuh,
Maka jiwa manusia dalam dirinya akan hilang dan membuat Rengganis menjadi siluman serigala yang
Tangguh, Lampir. Ah, Renggani sungguh pintar. Pilihannya sangat tepat.
Aku sungguh membutuhkan bantuan kalian untuk merebut kembali cawan Rogo Sukmo dari tangan
Sembara. Dengan senang hati, aku akan membantumu, Lampir. Tapi ingat, semua bantuanku ini tidaklah
Gratis. Suatu saat nanti aku akan minta balasan atas semua jerih payahku. Tenang saja.
Aku bukan siluman yang suka lupa balas budi.
Bara! Bara Aji! Heh, dengerin aku ya. Kalau Renggani sedang memburu cawan Ronggo Sukmo, berarti dia
Itu sedang mengincar kamu, Sembara. Iya, Sir. Aku ingin membawa cawan ini kepada guru. Aku ingin tahu.
Ayo Sir, cepat. Lama sekali jalanmu. Iya, sabar toh.
Celaka Lampir, Sembara akan membawa cawan Rogo Sukmo pada Kiai Jabat.
Jika sampai cawan itu ada di tangan Kiai Jabat.
Maka akan semakin sulit buatmu mendapatkan cawan itu.
Tenang saja, Kerungsung.
Pemuda Tambun ini sudah berada di bawah pengaruhku.
Maka melalui pemuda Tambun inilah aku akan mendapatkan cawan Rogo Sukmo.
Bagaimana kalau gagal? Apa rencanamu?
Ini saatnya kamu menjalankan tugasmu.
KUU ya.
Kamu itu jangan berpura-pura bersemedi.
Kamu sedang mencari siasat untuk kabur?
Debah kamu, Badrika.
Jangan pernah panggil aku Arimbi.
Kalau aku tidak bisa membalasmu.
Percuma saja kamu kabur, Arimbi.
Tongkat saktiku itu akan menghajarmu.
Kalau kamu kabur.
Udah saatnya aku makan.
Kalau Arimbi berbuat macam-macam.
Kamu hajar aja dia.
Tongkat Badrika ini terus saja mengawasiku.
Kalau begini caranya, bagaimana aku bisa kabur?
Tenagaku belum pulih seutuhnya.
Tidak mungkin aku bisa melawan tongkatnya Badrika.
Aku harus meminta bantuan seseorang.
Mahardika, hanya dia yang bisa membantu.

Ya!
Hanya segitu kemampuan kalian.
Lebih baik kamu kembali.
Kamu hanya mengada-ada.
Punya banyak waktu untuk mengurusi orang.
Dan, lebih baik kita pulang saja, Dan.
Jadi kamu punya sihir. Kamu kebal. Ke mana itu orang? Kabur ke mana?
Kami cuma melihat Den Mardian berbicara sendiri.